Nah, berarti itu tandanya Aki juga percaya.
Kalau ada zat yang memberikan kekuatan sama Aki selain Allah.
Dan itu dosanya besar loh, Ki.
Saya setuju sama Rum nih, ya.
Walaupun kagak nyembah tapi percaya sama aja, friend.
Tapi kalau nih sabuk gue lepas masih punya kekuatan nggak nantinya?
Ya itu sih cuma Allah yang tahu, Ki.
Tapi emangnya ngapain sih, Ki?
Kita punya kekuatan, tapi kita dijauhin dari berkah dan rahmat Allah.
Udah deh Ki, kita itu hidup di sini cuma sementara.
Jadi dalam waktu ini tuh kita jangan sampai kita nggak dapet apa-apa.
Ki, dosa perbuatan orang yang musyrik itu gak akan diampunin.
Itu tuh ada Ki di dalam surat An-Nisa ayat 116.
Yang Rum lakuin.
Ini.
Terbaik buat semua pihak.
Rum gak bisa mengkhianati Mbak Rere.
Yang justru mengharapkan saran-saran dari Rum.
Untuk mendekati Bang Robi.
Dan yang terpenting,
Rum tidak akan membiarkan keluarga Abah.
Terus bermusuhan dengan keluarga Bang Haji Sulam.
Kalau memang hubungan aku dengan Robi tidak bisa diperbaiki.
Lebih baik aku mengundurkan diri saja.
Daripada harus menyakiti orang lain.
Tawaran orang tuaku dulu.
Untuk kuliah di Singapura aku ambil.
Tapi aku sangat mencintai pekerjaan aku.

Aku harus mengundurkan diri.
Aku udah gak tahan melihat Robi yang sangat membenci aku.
Dan benar-benar yakin.
Kalau si Ramadi itu.
Ibu sih setuju setuju aja tuh be.
Kan berarti itu karirnya ke depan tuh makin asik tuh ya.
Tapi kan Babe tahu sendiri.
Anaknya itu kayak apa sekarang?
Mau nggak dia?
Ya, mestinya dia mau dong.
Ini kan salah satu amanah rakyat.
Kayak seneng banget nih anak.
Kelihatannya lo gembira banget nih hari ini.
Ini apa yang bikin lo seneng hari ini? Hah?
Pasti soal Rumana.
Babe yakin tuh.
Ibu sih heran ya sama lu tuh ya.
Masih tetep aja Rumana.
Itu kemarin tuh anak kampung bilang.
Haji Muhyiddin lagi kena gosip sekampung.

itu bikin gak nyaman buat ibu sama babe
Nggak nyaman buat ibu sama babe.
Kok lo malah kayak begitu sih?
Dengerin tuh Ramadi.
Dinasehatin ibu lu malah cengengesan.

Ramadi cuma minta doa dan restunya.
Babe dan ibu.
Pokoknya Babe sama Ibu.
Nggak perlu khawatir.
Rahmadi udah yakin, Be.
ramadi udah yakin be
Ramadi bakal bisa dapetin Rumana.
Gua demen tuh.
Babe apa sih?
Kok malah kayak gitu sih?
Malah minta restu.
Bingung deh ibu jadinya ah.
Si Babe juga sih.
Masalah bupati malah Rumana lagi.
What? Shit.
Wah.
Keluarin dong jurus andalannya. Sabar, bro. Ntar gue keluarin jurus andalan gue. Namanya jurus.
Kalong kagok. Nih. Tuh bendok gue tuh. Tuh. Nih pelannya tuh. Tuh. Tuh. Oh. Cak cak cak cak cak cak. Oh, jurus.
Apa tuh? Tuh, jurus ngebacok. Tuh. Siap, apain tuh? Ngebacok. Hebat, friend. Baru yakin aja kalau friend itu jawara. Lo emang nggak percaya kalau gue
Jawara, hah? Saya dikit, tapi sekarang.
Udah penuh percayanya. Ya, lo mesti wajib percaya sama gue. Ren.
Ajarin dong, Fred, supaya aye juga jago jurus-jurus kayak tadi. Nah, masa ilmu cuma dipendem.
Doang, friend. Kalau friend liwat, nah siapa yang nerusin? Boleh, tapi lo mesti jadi.
Murid gue. Sip. Pak Guru siap mengabdi. Hamba murid. Ayo. Lo mainin jurus yang
Gua mainin tadi. Gimana? Ya, bagaimana dulu?
Sodok kantong menyan orang. Hah?
Dasar pilih kasih. Sama menantu aja begitu banget.
Kenapa? Pagi-pagi udah marah-marah.
Babe Lumi, udah 25 tahun gua jadi menantunya. Kagak pernah diajari ilmu silat. Eh, si Mahmud begitu minta dikasih.
Tapi si Mahmud adek lo tuh. Lah kok Mahmud? Iyalah, adek Abah tuh pinter banget cari.
Bisa makin dia deket ame babe aye, bah. Dia bener-beneran minta warisan ame.
Keren kan udah tua ya.
Tapi masih gagah begini, kayak umur

Lo bilang gue masih seger buger.
Iya, karena gue masih punya pegangan.
Pegangan apa maksud Aki?
Bukannya udah dilepas ya, Ki?
Aki belum bisa ngelepas pegangan yang ada di sabuk nih.
Soalnya sabuk ini ngasih kekuatan sama Aki.
Percaya sama benda itu namanya musyrik.
Emangnya Aki mau apa?
Masuk ke golongan orang musyrik.
Emang Aki percaya sama sabuk ini.
Karena Aki.
Kekuatan sama nih sabuk.
Ya bukan berarti aki musyrik dong.
Ya alhamdulillah, Aki masih percaya sama Allah.
Tapi kan manusia harus punya pegangan dong buat jaga diri.

Mungkin Aki emang gak nyembah benda itu.
Tapi Aki percaya kan?
Kalau benda itu ngasih kekuatan sama Aki?
Nah, berarti itu tandanya.
Aki juga percaya kalau ada zat.
Yang memberikan kekuatan sama Aki selain Allah.
Dan itu dosanya besar loh, Ki.
Walaupun kagak nyembah.
Tapi percaya sama aja, friend.
Tapi kalau nih sabuk gue lepas.
Masih punya kekuatan nggak nantinya?

Cuma Allah yang tahu, Ki.

Kita punya kekuatan, tapi kita dijauhin dari berkah dan rahmat Allah.

Ki, kita itu hidup di sini cuma sementara.
Jadi dalam waktu ini tuh kita.
Jangan sampai kita nggak dapet apa-apa.
Dosa perbuatan orang yang musyrik.
Itu gak akan diampunin.
Itu tuh ada, Ki.
Di dalam surat An-Nisa ayat 116.